Jadi kalau nanti tamu pada sakit perut,
Pasti Naya nih yang disalahin.
Kan dia yang nyiapin bahan-bahan makanannya.
Sebelum kalian tampil, kita.
Berikan Bunda kesehatan ya Allah.
Kalau Bunda masih
Aku kangen banget sama Bunda.
Aku pengen aku sama Bunda.
Tolong kabulkan doa.
sampai jumpa lagi
Kamu langsung masuk aja.
Kamu langsung masuk ya.
Nanti kamu masuk angin lagi.
Saya juga balik ya.
Maafin Bunda, Bening.
Apa sebaiknya aku keluar dari kerjaan?
Biar aku punya lebih banyak waktu untuk cari benih.
jangan lupa di bilik starting
Ini kostumnya kok bagus sekali.
Kalian udah siap tampil kan? Udah. Bagus. Nanti pokoknya harus tampil dengan bagus, ya, supaya tamu-tamunya.
Senang. Ya, Nek. Insya Allah, Nek. Nenek doain semoga kita semua nggak gugup ya. Soalnya aku gugup. Pasti kamu bisa. Yang lainnya.
Juga pasti bisa. Udah latihan kan? Ya. Ya udah, sekarang kita langsung ke ballroom ya. Ayo, ayo. Ayo nak, yuk pelan-pelan ya. Ayo sayang yuk. Iya, jadi Pak Rino.
Saya kirimin detailnya lewat email, nanti kita berkabar. Karena saya juga udah ngomongin.
Sama tim kemarin. Oke, siap. Iya, Pak Reno tinggal kabarin saya aja kapan waktunya ya. Oke. Kalau begitu saya izin pamit dulu. Ya, siap. Makasih, Pak.
Tumben Naya mau SMS. Kayaknya memang ada sesuatu yang penting.
Bu Ati, sebentar ya. Silakan.
Itu anak-anak sebelum.
Enaknya nunggu di mana ya?
SMS. Kayaknya memang ada sesuatu yang penting.
buati sebentar ya silahkan
Itu anak-anak sebelum manggung enaknya nunggu di mana ya?
Kamu langsung siapin bahan makanannya ya.
Sekalian kamu ambil kaldu di belakang.
Aku bakalan naburin bubuk ini ke makanan.
Jadi kalau nanti tamu pada sakit perut,
Pasti Naya nih yang disalahin.
Kan dia yang nyiapin bahan-bahan makanannya.
Anak-anak, sebelum kalian tampil, kita baca doa dulu.
Semoga Allah memberikan kelancaran dan kesuksesan buat kalian.
Amin ya robbal alamin.